Ada banyak jalan menuju hybrid, tapi Suzuki pilih yang pintar. Kenapa pintar?
Karena sistem hybridnya itu simple, terus bikin mesin irit, dan yang pasti dipakai di mobil yang banyak dikenal orang.
Ketiga. Teknologi itu namanya Suzuki Smart Hybrid. Ada dua komponen pentingnya, Integrated Starter Generator dan baterai lithium ion yang letaknya di bawah jok penumpang depan.
Dua komponen itu kerjanya gandengan. Pada intinya adalah bikin kerja mesin yang nggak jadi capek-capek amat lah gitu.
Kadang kan orang mikir ya, mobil hybrid tuh mahal, teknologinya ngeribetin, terus juga nyetirnya mesti hati-hati karena banyak ini itunya, ngecasnya di mana, servisnya juga ntar gimana.
Nah, konsep hybrid di mobil ini nggak kayak gitu, karena kita tinggal ya nyetir doang, tiba-tiba tahu-tahu irit.
Selain soal cara hybridnya yang pintar, Ertiga Hybrid ini juga dibungkus lebih ganteng dari varian bensin.
Dibanding varian bensin, Ertiga Smart Hybrid punya beberapa perbedaan. Misalnya nih, grillnya baru, antena baru, spion, pelek, sama ada juga emblem hybrid di belakang.
Terus nanti pengemudi bisa lihat di MID ada indikator baru khusus buat baterai.
Warna interiornya baru dan pelapis jok juga baru, jadi makin elegan.

terlihat yang nakai udara nya and so
yang estreg skoknya itu bagaimana ya pas penelitiannya ya
Oke, jadi bawa mobil ini tuh nggak beda banget sama Ertiga biasanya. Cuma lu perlu tahu cara kerja.
Sistem hybridnya, jadi biar nggak kagok-kagok amat gitu. Tenaga sama torsi di mobil ini nggak beda.
sama varian bensin, tapi beratnya nambah 20 kg. Yang paling baru itu sensasi berkendaranya, terutama
Karena sistem hybrid tadi dan ada fitur auto start stop. Waktu lagi ngegas, energi baterai
Dikasih ke ISG. Nah, terus si ISG ini bantu putaran mesin jadi lebih enteng dan nggak haus bensin.
Kalau kita lagi ngerem, otomatis energi yang terbuang itu akan disimpan oleh ESC ke baterai.
Jadi cara ngisi baterainya gitu ya, nggak mesti nyolok di rumah tuh. Fitur auto start stop itu
Bakal berguna kalau lagi kayak gini nih, misalnya berhenti waktu lagi macet atau di lampu merah.
Mesinnya mati secara otomatis, jadi nggak buang-buang bensin. Dan nggak usah khawatir,
Karena fitur-fitur lain kayak misalnya
Power window, terus juga lampu-lampu dan spion masih tetap nyala, terutama AC juga nyala, biar lu
Nggak kegerahan. Di mobil ini juga ada banyak fitur baru, salah satunya adalah cruise control.
Tombolnya ada di sebelah kanan sini nih. Nah, ini gunanya biar bikin kita bisa jalan santai lah kalau
Di jalan tol. Selain itu juga ada yang namanya lampu depan sudah dilengkapi dengan guide me light. R3.
Adalah low MPV pertama di Indonesia yang diubah menjadi hybrid dan posisinya langsung jadi mobil.
Hybrid termurah di Indonesia saat ini. Sensasi berkendaranya bisa bikin lu doyan nyetir.
Terus-terusan dan mau explore. Mobil ini juga bisa jadi salah satu cara kenal elektrifikasi.
Sebelum lu beli beneran mobil listrik. Harganya 270 jutaan, lu nggak bisa nemu mobil hybrid semurah ini.
Selain dapat teknologi dan irit, jangan lupa lu juga udah bantu mengurangi emisi di jalanan.